Pesawat N250 Gatot Kaca karya B.J. Habibie.
Resmi ditempatkan di Museum Pusat Dirgantara Mandala.
Di Lanut Adi Sucipto, Yogyakarta.
Peresmian ini dilakukan langsung oleh Panglima TNI.
Marsikal Hadi Cahyanto dan dihadiri.
Perwakilan PT Dirgantara Indonesia.
Selain untuk mengabadikan karya anak bangsa.
Hal ini juga sebagai bentuk penghargaan.
Untuk Bapak Teknologi Indonesia almarhum B.J. Habibie.
Dengan semangat yang sama.
Menempatkan N250 Gatotkaca.
Di Museum Pusat Dirgantara Mandala Yogyakarta.
Bertujuan untuk mengabadikan.
Sekali lagi, untuk mengabadikan.
Buah karya terbaik.
Anak bangsa dalam pengembangan teknologi penerbangan.
Dan peresmian monumen ini.
Sekaligus sebagai bentuk penghargaan yang tinggi.
Kepada Bapak Teknologi Indonesia.
Yang telah berjasa mengharumkan nama Indonesia.
Melalui karya-karya beliau.
Termasuk N250 Gatot Koco.
Pesawat N250 merupakan pesawat pertama penumpang.
Yang menggunakan layar-layar digital.
Tak hanya itu, sistem kemudi sudah fly by wire.
Kemudian sistem kemudinya ini sudah fly by wire.
Atau menggunakan sensor.
Jadi dalam sini itu ada sensor-sensor listrik.
Yang diatur oleh komputer.
Sehingga bisa menggerakkan bilah-bilah kemudi.
Nah, oleh Bapak Habibie berserta tim.
Kemudian PT IPTN.
Itu menciptakan tiga aksis.
Sehingga waktu terbang di Paris Air Show tahun 97.
Ini menggemparkan dunia.
Negara berkembang seperti Indonesia.
Sudah bisa menciptakan pesawat.
Disematkan di pesawat propeller.
Dan itu baru pertama kali di dunia.
Pesawat N250 Gatot Koco.
Berhasil terbang perdana pada 10 Agustus 19.
Program pesawat N250 Gatotkaca.
Dihentikan oleh pemerintah.
Proses sertifikat pesawat ini juga dihentikan.
Tika Beremau, Devi Fitriana, Yogyakarta.